Detik-detik aksi penyambretan yang menyasar Wakil Ketua Komisi Informasi Pusat, Hendra JKD.
Di Kelurahan Gelora, Kecamatan Tanah Abang, Jakarta Pusat, terekam kamera pengawas.
Dalam rekaman kamera pengawas terlihat para pelaku yang berboncengan sepeda motor.
Merampas tas milik Hendra saat ia sedang menyusuri jalan di belakang gedung KONI.
Kejadian ini mengakibatkan tas berisi laptop dan sejumlah dokumen penting raib digondol kedua pelaku.
Aksi kriminal ini terjadi pada Jumat siang, usai korban rampung bersantap siang bersama Ketua Umum KONI.
Saat itu Hendra berjalan kaki hendak mengambil kendaraan miliknya yang terparkir di gedung KONI.
Kejadian ini telah dilaporkan korban ke Polsek Metro Tanah Abang.
Dengan menyertakan rekaman kamera pengawas sebagai bukti.
Ini sudah jam 11 malam kami dapat.
Pas saya jalan itu kan kelihatan di CCTV itu tuh saya baru selesai ngambilan itu.
Ambil kunci mobil, langsung aja diambil tas saya.
Tidak ada sedikit pun kecurigaan saya gitu.
Atau mungkin karena saya yang kurang terlatih gitu ya.
Untuk curiga dengan keadaan berapa? Kadet Hutabarat.
Saat dikonfirmasi, Kapolsek Metro Tanah Abang,
Kompol Haris Kurniawan membenarkan peristiwa penjamretan.
Yang menimpa Wakil Ketua Komisi Informasi Pusat Hendra JKD.
Jajarannya saat ini masih menyelidiki kasus ini.
Dari penyelidikan awal, diperoleh informasi kedua pelaku diduga pemain lama.
Yang biasa beraksi pada siang hari dan menyasar pejalan kaki.
Kemungkinan ini pemain lama.
Tapi baru aksi kembali di wilayah Tanah Abang.
Karena pola ini baru bermain di siang hari.
Kalau dari sekilas sih, dari CCTV yang kelihatan jauh sih.
Masih laki-laki dan laki-laki ya, tidak ada, bukan suami istri.
Haris menambahkan, pihaknya tengah mengumpulkan barang bukti tambahan.
Dan memeriksa keterangan sejumlah saksi.
Sebagai bekal untuk memburu para pelaku.